Chandra Irawan, anggota Direktorat Saksi Tim Pemenangan Nasional Paslon 01.
Menjadi saksi pertama yang dihadirkan pihak terkait.
Ditanya Hakim Konstitusi Manahan Sitompul tentang persetujuan hasil akhir rekapitulasi suara,
Chandra menjelaskan bahwa ada saksi perwakilan partai yang tidak menyetujuinya.
Ini semua menyetujui. Caranya bagaimana? Coba saudara jelaskan.
Setelah pimpinan rapat menyatakan dan memperlihatkan angka tersebut di layar,
Waktu itu langsung dipimpin oleh Pak Ketua sendiri, Pak Arif Budiman.
Menanyakan pada para saksi, saksi Presiden 01 02, saksi partai dan saksi DPD.
Apakah menyetujui hasil dari perolehan suara tersebut?
Dan kami semua, mohon maaf, beberapa dari saksi menyetujui itu.
Dan langsung diketok palu atau disahkan oleh pimpinan rapat.
Menurut saudara, apakah ada yang tidak
Menyetujui dengan menyatakan tidak bersedia menandatangani.
Ada, Yang Mulia.
Siapa-siapa dan saksi dari pihak mana?
Dari Presiden saksi 02 menyatakan tidak menyetujui dari hasil tersebut.
Dan tidak menandatangani dari sertifikat.
Kemudian dari saksi partai, dari saksi Gerindra tidak disetujui.
Dari saksi dari PAN tidak menyetujui.
Saksi dari PKS tidak menyetujui.
Dan juga kalau tidak salah Berkarya.
Baik, jadi ada yang tidak menyetujui ya.
Ada yang Baik.
Dari saksi paslon maupun dari partai-partai yang sudah saudara sebutkan tadi itu.
Gerindra, PAN, dan PKS gitu ya.
Dari 01 menyetujui dan membubuhkan tanda tangan di sertifikat dan berita acara.
Jadi pada waktu itu, pada saat adanya pihak-pihak yang tidak menandatangani.
Karena tidak setuju. Bagaimana waktu itu sikap dari KPU terhadap hal ini?
Ya, pimpinan rapat memberikan waktu kepada saksi yang tidak menyetujui.
Untuk memberikan tanggapan dan alasan.
Kenapa tidak menyetujui dan tidak menandatangani?
Kemudian alasan tersebut disampaikan.
Setelah alasan-alasan disampaikan, KPU kemudian menanyakan pada sidang apakah bisa disahkan.
Atau diketok palu, dan kami menjawab bisa segera disahkan, Yang Mulia.
Baik, ketidaksetujuan itu apakah dibuatkan dalam suatu format?
Atau dalam menandatangani suatu surat atau membuat suatu pernyataan.
Betul, Yang Mulia.
Pihak dari KPU memberikan formulir DD2 untuk menyatakan keberatan.
Bagi para saksi yang berkeberatan atas proses atau hasil rekapitulasi.
Di tingkat nasional tersebut.
Dan itu sebetulnya diberikan tiap pembahasan provinsi yang mulia.
Setiap pembahasan profesi diberikan formulir DD2.
D2 itu sebagai format untuk menyatakan kalau mereka tidak setuju atau keberatan ya.
Yang terakhir tadi itu ditandatangani enggak? Diisi enggak formulir itu?
Yang DD2 itu.
Karena saya bersebelahan dengan saksi 02, mereka mengisi formulir DD2.